Empat perampok ini beraksi di kawasan Jalan Barito, Semarang pada Senin 18 Januari kemarin.
Dengan cepat, pelaku yang berboncengan sepeda motor menyambangi Teguh Murtiono.
Karyawan PT Julian Putra Mandiri, agen LPG Pertamina di Semarang yang saat itu hendak masuk kantor.
Sambil menodongkan pistol, salah satu pelaku langsung merampas tas yang dibawa Teguh dan setelah itu langsung melarikan diri.
Sebelum kabur, pelaku menembakkan pistol ke arah atas untuk menakuti orang di sekitar yang melihat kejadian tersebut.
Pas awalnya sih itu mas apa, dengar teriakan kayak begal apa apa ngomong apa gitulah.
Terus sambil paling itu ngejar, dikasih tembakan itu satu kali itu biar gak neriakin sama ngejar itu.
Dari hasil pemeriksaan,
Tas yang digasak pelaku berisi uang 561 juta rupiah.
Oleh korban, uang itu akan disetorkan ke perusahaan tempatnya bekerja.
Sementara kita masih kembangkan pelaku, memang pelaku ada 4 orang, kemudian menggunakan 2 kendaraan.
Kurang lebih hampir 561 juta.
Berbekal olah TKP dan keterangan sejumlah saksi,
Polisi berhasil mengidentifikasi pelaku perampokan dan kini tengah dalam pengejaran petugas.
Damar Sinuko, Semarang.